Komisi Pemilihan Umum didera isu tak sedap.
Terkuak temuan Koalisi Masyarakat Sipil ada manipulasi pada proses verifikasi faktual.
Tidak tanggung-tanggung, manipulasi dituding melibatkan para pejabat pusat di KPU.
Untuk meloloskan partai-partai baru.
Modus penyelenggara menyulap status partai dari tidak memenuhi syarat menjadi memenuhi syarat.
Benarkah praktik lancung terjadi di institusi penyelenggara kontes demokrasi ini?
Verifikasi faktual partai politik siapa main curang.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Komisi Pemilihan Umum telah mengundi dan menetapkan nomor urut 17 partai politik.
Peserta pemilu 2024.
Pengundian nomor urut dilakukan kepada 8 partai non-parlemen.
Dan satu partai parlemen yang dipimpin langsung oleh Ketua KPU.

Partai politik lain yang ada di parlemen.
Memilih untuk tidak mengundi nomor urut mereka.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 519 tahun 2022 tentang.
Penetapan nomor urut partai politik peserta pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Dan partai politik lokal Aceh peserta pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Aceh dan Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Kota tahun 2000.
Namun, hingar-bingar pengundian dan penetapan nomor urut partai politik oleh KPU.
Justru dilakukan di tengah isu manipulasi data dari tahapan verifikasi faktual.
Satu hari sebelum penetapan calon peserta pemilu.
Dua orang kuasa hukum mendatangi KPU Pusat.
Pada 13 Desember lalu. Mereka melayangkan somasi.
Atas dugaan kecurangan manipulasi data dan pelanggaran hukum.
Dalam verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu.
Kecurangan itu diduga dilakukan oleh pejabat KPU dari tingkat pusat, provinsi, hingga kabupaten kota.
Dalam somasinya, mereka menyebut bahwa pejabat di KPU Pusat
Memberi instruksi serta melakukan intimidasi untuk mengubah data di situs Sipol.
Dengan mengubah status tidak memenuhi syarat menjadi memenuhi syarat sebagai peserta pemilu.
Temuan kami berdasarkan aduan yang ada di teman-teman daerah.
Menyatakan bahwa melanggar hukum dalam hal proses perbaikan.
Yang artinya adalah data yang ada di daerah.
Itu sama sekali tidak data yang ada di daerah.
Itu sudah mencerminkan bahwa dilakukan perbaikan maupun tidak dilakukan perbaikan.
Partai politik yang dilakukan verifikasi itu memang sudah tidak dianggap TMS.
Karena tidak memenuhi syarat.
Komisioner KPU Pusat membantah tudingan itu.
Dan mengaku tidak pernah ada instruksi secara khusus terkait manipulasi data di situs Sipol.
Proses rekapitulasi hasil verifikasi ini dilakukan secara berjenjang.
Dan setiap jenjang itu diberikan kesempatan kepada partai politik.
Dalam hal ini narahubung untuk menyampaikan keberatan.
Sampai dengan rekapitulasi tingkat provinsi itu rampung.
Tidak ada satupun surat keberatan yang disampaikan oleh narahubung partai di setiap provinsinya.
Sementara itu, mantan Ketua KPU Pusat periode 2000.
Dan mantan Ketua KPU periode 2012-2017 Hadar Nafis Gumay.
Mengaku geram atas tindakan komisioner KPU periode sekarang.
Komisioner KPU dinilai tidak transparan dan tidak akuntabel.
Dalam menyampaikan informasi kepada masyarakat.
Nah, akuntabilitas politik ini berarti pertanyaan keberatan itu.
Dari berbagai pihak, termasuk dari sejumlah anggota KPU kabupaten kota.
Itu harus dijawab oleh KPU.
Dijawab dengan terang benderang.
Tidak hanya anggota KPU, tapi juga teman-teman LSM yang di Sulawesi Utara, di Sulawesi Selatan.
Itu harus diadu data lah.
Sebelumnya, dugaan kecurangan verifikasi faktual partai politik.
Peserta pemilu 2024 mulai mencuat saat Koalisi Masyarakat Sipil Sulawesi Selatan.
Mengungkap indikasi kecurangan yang dilakukan KPU Sulawesi Selatan.
Mereka menuding KPU Sulawesi Selatan telah memanipulasi data verifikasi faktual.
Partai politik calon peserta pemilu 2024 dalam sistem sipol.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan tv
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masuk ke segmen Electionpedia.
Seperti kita tahu bahwa Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan para petarung politik di pemilu serentak 2024.
Siapa saja 17 partai politik yang resmi menjadi peserta pemilu 2024? Saya tunjukkan grafiknya untuk Anda.
Kami sudah mengurutkan sesuai dengan nomor urut yang dimiliki oleh 17 partai politik peserta pemilu.
Ada nomor urut 1 PKB, kemudian 2.
Gerindra, 3 PDI Perjuangan, 4 Partai Golkar, 5 Partai Nasdem, 6 Partai Buruh, 7 Partai Gelora Indonesia.
Oke, yang selanjutnya.
Partai lainnya?
Ada 8 PKS, 9 PKN, 10 Hanura, 11 Garuda, 12 PAN, 13 Partai Bulan Bintang, 14 adalah Partai Demokrat.
Nomor 15 adalah Partai Solidaritas.
Indonesia, 16 Partai Perindo.
Kemudian 17 adalah Partai Persatuan Pembangunan.
Ini adalah 17 petarung politik pada pemilu serentak 2024.
Sementara itu ada dua partai politik yang tidak lolos dan menggugat saat ini keputusan KPU ke Bawaslu.
Kita lihat partai mana saja yang tidak lolos dan menggugat keputusan KPU.
Ini ada Partai Umat dan juga Partai Berkarya.
Menggugat ke Bawaslu, sementara Partai Berkarya menggugat ke Pengadilan Tinggi PT UN.
Pengadilan Tata Usaha Negara.
Nah, di tengah penetapan KPU atas 17 partai peserta pemilu.
Ternyata ada temuan dari Koalisi Masyarakat Sipil soal dugaan kecurangan verifikasi faktual yang meloloskan partai-partai tertentu.
Dan koalisi masyarakat sipil ini melontarkan beberapa tuntutan yang akan saya tampilkan di sini.
Tuntutan yang pertama dari Koalisi Kawal Pemilu Bersih adalah KPU mengaudit besar-besaran SIPOL, Sistem Informasi Partai Politik.
Kemudian yang kedua, Komisi 2 DPR akan panggil KPU untuk klarifikasi dan rekomendasi pemberhentian anggota KPU yang berbuat kecurangan.
Tuntutan yang ketiga, Presiden memastikan penyelenggaraan pemilu 2024 tidak dicemari praktik intimidasi, kecurangan,
Koruptif dan manipulatif. Ini sumbernya adalah koalisi.
Manipulasi terkait dengan verifikasi faktual pemilu 2024?
Atau tidak memenuhi syarat kemudian dirubah menjadi lolos atau memenuhi syarat.
Apakah hanya ada satu partai yang dikorbankan dan bagaimana tanggapan dari koalisi masyarakat sipil?
Serta DPR sebagai mitra kerja KPU. Kita akan membahasnya lebih dalam.
Dan nanti kita punya satu kejutan eksklusif untuk Anda juga.
Jangan ke mana-mana, kita akan bahas dengan para narasumber di sini.
Kami akan kembali usai jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show. Dugaan manipulasi hasil verifikasi faktual partai politik.
Menyeruak setelah KPU menetapkan 17 partai peserta pemilu 2024. Temuan di sejumlah daerah.
Mengindikasikan ada upaya sistematis dan terstruktur meloloskan partai politik yang tidak memenuhi syarat menjadi memenuhi syarat.
Tindakan oknum yang sengaja curang mengubah hasil verifikasi faktual partai politik.
Mengancam legitimasi pemilu 2024.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan ada Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia.
Selamat malam, Bang Doli.
selamat malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam. Ada Komisioner KPU Pak Idam Holik. Selamat malam, Pak Idam.
Malam, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ada mantan komisioner KPU.
Selamat malam Pak Hadar Nafis Gumay.
selamat malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Dan ada Profesor Denny Indrayana, kuasa hukum dari Partai Umat.
Selamat malam Prof Denny.
Malam, assalamualaikum.
Dan sebagai wujud bentuk partisipasi publik, kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa.
Untuk ikut bergabung ke dalam diskusinya Political Show.
Dan malam ini yang bergabung secara virtual adalah Badan Eksekutif Mahasiswa.
Dari Universitas Cenderawasih.
Papua, jauh-jauh dari Papua sudah bergabung.
Saat malam teman-teman nanti bisa menanyakan kepada para narasumber.
Ataupun menyatakan pendapat atau mengkritik juga boleh.
Keluh kesah Anda ditampung karena teman-teman pemilih muda.
Teman-teman mahasiswa ini adalah pihak-pihak ataupun orang-orang yang akan menentukan.
Masa depan Indonesia di pemilu 2024.
Oke, langsung saja saya mau ke Pak Idam.
KPU sudah meloloskan 17 partai politik peserta pemilu. Menetapkan.
17 partai politik peserta pemilu 2024.
Ada satu yang tidak lolos, tidak memenuhi syarat.
Syarat.
Tidak memenuhi syarat Partai Umat dan sudah menggugat ke Bawaslu.
Mengajukan sengketa proses.
Mengajukan sengketa proses, oke.
Menggugat ke Bawaslu, oke.
Ada mediasi dan hari ini mediasinya katanya belum ada titik temu.

berdasarkan pasal empat puluh dua ayat dua per bawaslu nomor sembilan tahun dua ribu dua puluh dua

Bahwa sidang mediasi itu dapat dilakukan 2 hari.
Dan kami besok akan melanjutkan sidang mediasi kembali.
Dan ini masih dalam koridor.
Yang hari ini tidak ketemu titik temunya di mana?
Keputusan KPU itu bersifat kolektif kolegial.
Jadi sidang mediasi tadi kami laporkan ke dalam forum rapat pleno.
Besok kami akan bersidang kembali.
Oke, jadi besok masih ada.
Terusannya untuk bisa mediasi antara Partai Umat dengan KPU ya.
Masa mediasi itu 2 hari.
Kira-kira apa yang menjadi dasar gugatan dari Partai Umat?
Dan tadi kenapa proses mediasinya ini tidak menemui titik temu dan dilanjutkan besok?
Dasar gugatan ada di dalam permohonan kami 114 halaman.
Pada intinya Partai Umat tentu menyatakan kami layak menjadi partai peserta pemilu tahun 2024.
Bahwa verifikasi faktual yang dilakukan.
Menyisakan berbagai persoalan teknis.
Salah satunya misalnya alat alat bukti kami di lapangan itu tidak diverifikasi dengan berbagai alasan.
Itu yang kami sampaikan dalam permohonan dan bukti-bukti yang kami hadirkan.
Terkait dengan mediasi tadi.
Secara substantif karena ini proses yang tertutup ya.
Kasih bocoran sedikit Pak.
Jadi pada dasarnya kami sepakat untuk melanjutkan besok lah.
Jam 1 siang akhirnya ya Pak ya.
Tadi awalnya sepakat jam 10 tapi diundur jam 1.
Dan insya Allah itu hari kedua.
Kami sih masih menyimpan optimisme bahwa di mediasi ini akan ada kabar baik lah bagi Partai Umat.
Tapi tadi pada saat mediasi apakah memang berjalannya alot begitu, KPU bertahan dengan keputusannya?
Kemudian Partai Umat bertahan dengan gugatannya.
Tadi lebih ke arah kami sama sama sharing posisi pasti.
Sharing informasi pasti.
Belum sampai ke substansi yang sampai ke arah pembuktian belum.
Kita sama-sama menghormati.
Kami menyampaikan positioning.
Tadi ketua umum membacakan opening statement lah.
Yang pada dasarnya mengatakan.
Ee.
Tadi seperti saya sampaikan, seharusnya Partai Umat juga dikatakan memenuhi syarat.
Dan menjadi peserta pemilu.
KPU posisinya bisa ditanyakan.
Tapi pada dasarnya mengatakan ada rapat pleno yang sudah memutuskan.
Satu dua hal.
Dan kita bilang oke, bagaimana kalau kita bicara lagi besok.
Jadi saya mohon maaf saya tidak bisa menyampaikan secara rinci karena memang secara aturannya itu tertutup mediasi itu.
Tapi berdasarkan hasil keputusan KPU memang secara verifikasi faktual, secara rekapitulasi data memang tidak memenuhi syarat ya Partai Umat.
Rekapitulasi hasil verifikasi faktual yang ditetapkan oleh KPU Kabupaten Kota di dua provinsi, khususnya di 16 kabupaten kota.
Di NTT dan di Sulut itu dilakukan secara terbuka.
Dan kami meyakini apa yang dilakukan oleh rekan-rekan sudah sesuai dengan aturan.
Oke, jadi artinya memang tidak memenuhi syarat.
Di 11 kabupaten kota di dua provinsi tersebut, partai tersebut itu dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Oke, itu Partai Umat ya.
Saya ingin tanya ke Pak Denny.
Pak Denny, Anda merasa bahwa ada perlakuan berbeda kepada Partai Umat, hanya Partai Umat saja yang kemudian tidak memenuhi syarat atau bagaimana menurut Anda?
Nah, ini pertanyaannya kalau dilakukan setelah mediasi agak enak jawabnya nih.
Kalau mediasi ini kita Loki nih, Bang Ruli kan.
Jadi masih.
Ini biar masyarakat tahu juga.
Kan masyarakat pemilih nanti.
Tentu Partai Umat punya argumentasi, punya concern, punya pemikiran ini kok seperti ini gitu.
Mengapa untuk Partai Umat penyikapannya seperti ini.
Apakah ini berbeda dengan partai lain?
Nanti saya pikir akan terlihatlah dalam proses dialog ini.
Tapi yang pasti kami tadi mengatakan.
Dengan bukti-bukti yang kita punya.
Dengan ini kan kami berproses tidak lama nih.
Saya baru mendapat surat kuasa di hari apa di Kamis ya.
Setelah penetapan hari Rabu.
Dalam proses yang sangat singkat itu kami sudah bisa ditunjukkan.
Bukti-bukti dari Partai Umat terpenuhi sebenarnya begitu.
Jadi tentu ada sesuatu yang saya tidak tahu di mana missnya.
Sehingga kemudian kita mudah mudahan besok bisa mengoptimalkan proses mediasi itu.
Oke, jadi memang ada perasaan perlakuan berbeda kenapa Partai Umat dibeginikan begitu Pak Denny?
Kalau yang saya tangkap tadi dari pernyataan Anda.
Saya akan lebih bebas menyatakan itu setelah proses mediasi.
Oke, tapi dialognya sekarang. Iya.
Kalau sekarang saya ingin dengan Pak KPU kita melihat besok dulu lah.
Menatap hari esok dulu.
Oke, tapi tadi yang saya tangkap dari pernyataan Anda berarti seperti itu ya.
Mempertanyakan kenapa Partai Umat begini.
Kalau Mbak Nana nangkapnya seperti itu, saya tidak bisa melarang.
Jadi kalau menurut kuasa hukum yang tadi saya tangkap, Pak Idam ada pertanyaan kenapa Partai Umat diperlakukan seperti ini.
Pertanyaan saya tadi memang ada perlakuan berbedakah terhadap Partai Umat dibandingkan dengan partai-partai lain soal rekapitulasi verifikasi faktual?
Karena Anda tadi itu menyampaikan perasaan.
Pertanyaan yang disampaikan oleh ke Mas Prop itu perasaan pertanyaan.
Tapi memang ada perlakuan berbeda nggak?
Ya nggak ada.
Semua diperlakukan dengan adil.
Semua diperlakukan dengan sama.
Dan karena ini masih dalam masa sengketa proses dalam artian tahapan mediasi, betul apa yang disampaikan oleh Mas Prop.
Bahwa ini akan dibicarakan kembali besok jam 1 dalam sidang mediasi.
Jadi forum ini bukan forum yang tepat untuk membahas apa yang menjadi pandangan kami berdua ya.
Pertanyaan yang muncul dari kuasa hukum ataupun dari jajaran pengurus Partai Umat.
Apakah memang berkaitan karena ada Pak Amin Rais di situ?
Ada intervensi kekuasaan yang menginginkan bahwa Partai Umat tidak masuk dalam peserta pemilu 2024.
Masa itu nggak ada pertanyaan seperti itu?
Nggak ada kecurigaan seperti itu?
Pertanyaan semacam itu saya pikir muncul di banyak kepala orang ya.
Yang boleh dikatakan dari dulu ya seperti itu.
Punya sikap yang kritis.
Kepada siapa pun yang menurut beliau perlu diberikan masukan.
Apakah itu menjadi dasar lolos atau tidaknya Partai Umat?
Seharusnya kan tidak.
Tapi tentu saja kami berbaik sangka sajalah.
Bahwa seharusnya di iklim demokrasi semacam ini sikap sikap kritis semacam itu tidak menjadi hambatan.
Karena kan yang namanya demokrasi.
Membuka ruang kritik memang.
Tapi sempat ada pertanyaan begitu ya?
Apakah karena sikap politiknya seorang Amin Rais yang berkaitan dengan nasib Partai Umat?
Kami kemarin di Bawaslu pada saat mendaftarkan permohonan ini mendapatkan pertanyaan dari teman-teman wartawan semacam itu.
Jadi pertanyaan bukan dari Partai Umat sebenarnya.
Justru dari rekan rekan media yang memunculkan apakah karena sikap kritis, apakah karena A, B, C.
Dan saya mengatakan kami ingin fokus dulu ke proses sengketa proses ini.
Dan tadi mediasi.
Apakah memang ada faktor subjektivitas di situ?
Ada faktor intervensi karena berkaitan dengan sikap politiknya Amin Rais yang berseberangan dengan kekuasaan, kemudian Partai Umat tidak diloloskan?
Saya pikir pertanyaan tersebut tidak tepat dialamatkan ke KPU.
Dalam pelaksanaan verifikasi partai politik, ini KPU memverifikasi administrasi dan memfaktualisasi dari administrasi tersebut.
Jadi persoalan ini adalah persoalan verifikasi administrasi.
Dan faktualitasnya atau yang sering kali disebut dengan persoalan verifikasi faktual.
Jadi ini persoalan teknis sekali.
Jadi ini bukan persoalan politis gitu loh.
Dan pada saat pelaksanaan verifikasi administrasi dan verifikasi faktual, partai tersebut juga menempatkan narahubung.
Yang di mana rekan rekan kami di KPU Kabupaten Kota, khususnya di 16 KPU Kabupaten Kota tersebut di dua provinsi, itu berkomunikasi aktif dengan narahubung partai politik, tidak hanya partai tersebut ya.
Tapi juga dengan semua partai.
Dan kami meyakini apa yang dilakukan oleh rekan rekan sudah memenuhi prinsip keadilan dan prinsip prinsip penyelenggaraan pemilu.
Jadi ini bukan persoalan politik.
Ini persoalan faktualitas dari persyaratan pendaftaran partai politik.
Oke, ini bukan persoalan politik.
Pak Hadar, saya ingin tanya, apakah informasi yang Anda dapatkan bukan hanya Partai Umat saja yang tidak lolos,
Sebetulnya ada partai-partai lain yang sebetulnya tidak lolos, partai-partai baru ya, yang harusnya tidak lolos atau tidak memenuhi syarat, kemudian dijadikan memenuhi syarat.
Kalau kami sebetulnya tidak mau berbicara tentang isu partainya ya.
Kalau kami di koalisi itu merasa penting sekali untuk fokus terhadap prosesnya.
Apakah proses yang dilakukan dalam verifikasi khususnya faktual ini itu sesuai aturan atau tidak.
Nah, dugaan-dugaan yang kami dapatkan, dan ini cukup banyak.
Testimoni maupun data itu menunjukkan memang ada kesengajaan untuk merubah data dalam rangka untuk melancarkan partai politik lolos di dalam verifikasi ini.
Jadi ini sesuatu yang sangat serius.
Kami ini ingin ya pemilu kita itu menjadi pemilu yang seperti dikatakan di konstitusi.
Prinsip-prinsipnya juga seperti dalam undang-undang.
Penyelenggaranya harus bekerja secara mandiri, non partisan ya.
Kemudian juga jujur dan seterusnya gitu.
Tetapi apa yang kami lihat, ini sangat kuat sekali, itu tidak terjadi.
Nah, kami ini ingin agar pemilu kita 2024 yang 5 tahun sekali diatur di konstitusi itu tetap berjalan dengan kualitas yang baik.
Tapi bagaimana ini kita bisa teruskan, bisa kita ciptakan kalau penyelenggaranya, kalau memang betul ya nantinya terbukti, nyata-nyata begini.
Temuan-temuannya, laporannya apa?
Apakah memang ada perintah atau seperti apa?
Lebih spesifik, Pak Hadar.
Sekarang terkait dengan perintah.
Ya, ada perintah.
Secara terstruktur dari pusat ke bawah.
Ada perintah seperti itu.
Walaupun lagi-lagi ya, ini kan dugaan.
Perlu kita proses hukum.
Dibuktikan dan seterusnya.
Tetapi data yang kami dapatkan, cerita-cerita yang kami dapatkan banyak sekali.
Ya, ada perintah baik dari jalur komisioner maupun dari jalur sekretariatnya.
Jadi itu semua ada.
Tidak mungkin daerah itu berinisiatif melakukan hal ini.
Jadi ini memang betul-betul ada systematically dari atas.
Ya nanti kita berharap penyelenggara pemilu betul-betul mau.
Mengikuti proses hukumnya.
Dan ya menjawab semua dan mudah-mudahan semuanya terbuka.
Dan kami berharap seperti tadi poin koalisi bahwa DPR menjalankan perannya untuk.
Oke, nanti saya tanya ke Bang Doli.
Jawaban dari KPU seperti apa?
Terkait dengan apa yang disampaikan oleh beliau, ya tentunya ini cara beliau mengekspresikan.
Tentang bagaimana pemilu berjalan dengan baik.
Kami menghormati hal tersebut, apalagi beliau mantan komisioner.
Ya, sebagai senior kami dan kami sebagai junior tentunya itu juga menjadi bagian dari semangat kami untuk mewujudkan pemilu yang berintegritas.
Jadi apa yang beliau sampaikan itu pada dasarnya itu menyampaikan tentang pemilu itu sesuai dengan prinsip-prinsip yang ada dalam pasal 3 Undang-Undang Nomor 7 tahun 2007.
Dan tentunya itu yang kami laksanakan.
Tapi apakah memang ada perintah Anda ataupun teman-teman komisioner lain pernah memerintahkan kepada KPU provinsi, kemudian KPU provinsi kepada KPU kabupaten kota?
Dalam bimbingan teknis maupun dalam rapat koordinasi, perintahnya adalah melaksanakan aturan PKPU nomor 4 tahun 2022.
Dan begitu juga dengan pedoman teknis yang diterbitkan serta surat edaran yang kami terbitkan.
Oke, jadi perintahnya adalah hanya melakukan sesuai dengan aturan teknis.
Tidak pernah ada perintah untuk meloloskan partai tertentu ataupun mengubah hasil berita acara dari yang tidak memenuhi syarat menjadi memenuhi syarat.
Apa yang diisukan itu menurut saya tidak mendasar.
Kemudian bagaimana anggota KPUD KPUD daerah ini bisa melapor ke koalisi masyarakat sipil dan itu banyak?
Ya, kami belum tahu siapa yang melapor ini siapa. Ketika misalkan kami disomasi ya oleh pengacara, ketika kami tanya yang bersangkutan tidak menyampaikan siapa yang melapor itu.
Dan rekan rekan juga belum menyampaikan siapa komisionernya di daerah.
Oke, jadi KPU tidak percaya ya bahwa ada laporan-laporan ataupun ada.
Informasi informasi dari KPUD?
Ya, yang jelas proses ini semua dilakukan secara terbuka, itu yang menjadi patokan kami.
Oke, saya mau ke Bang Doli.
Komisi 2 sebagai mitra kerjanya KPU. Tadi sudah disinggung oleh Pak Hadar.
Bagaimana melihat di satu sisi ada informasi yang datang dari bawah kemudian ke koalisi masyarakat sipil, tapi di sisi lain KPU tidak merasa mendapat laporan itu.
Saya mau jelaskan standing position dulu ya, bahwa ini nggak ada urusannya dengan soal posisi kita sebagai.
Partai politik yang juga adalah peserta pemilu.
Nah, concern kami di Komisi 2 itu kan adalah bagaimana memastikan baik dari persiapan sampai di pelaksanaan pemilu itu berjalan dengan baik.
Makanya soal pemilu ini kan kita sudah bicarakan 2 tahun loh di Komisi 2 itu.
Mulai dari konsepsinya seperti apa, karena kita tahu bahwa ini akan menjadi pemilu yang pertama kali modalnya akan dilaksanakan 24.
Kemudian kami apa namanya menseleksi, ikut menseleksi siapa yang akan jadi komisioner di KPU, kemudian di Bawaslu. Semua itu kan untuk bagaimana memastikan pemilu ini betul-betul lebih berkualitas dibandingkan dengan pemilu sebelumnya.
Nah, terkait dengan isu ini, tentu kami kan nggak bisa berdiam.
Pertama, sebagai DPR tentu harus menangkap aspirasi apa pun yang berkembang masyarakat.
Kami tahu di media ada dugaan dugaan seperti itu dan karena memang yang diduga itu adalah mitra kerja kami ya tentu, dan kemudian dikaitkan dengan bagaimana kita punya keinginan supaya pemilu ini bisa baik.
Tentu kami harus tidak boleh menutup mata.
Nah, oleh karena itu dalam waktu yang dekat sesuai dengan mekanisme tata tertib yang ada di DPR, kami akan undang KPU.
Dan juga akan ya kalau memang ada aspirasi dugaan itu ya sampaikan saja Komisi 2 supaya kami.
Nah, yang ketiga concern kami adalah ini kan tahapan sudah mulai jalan.
16 per Juni kemarin ya.
Nah, jangan sampai kalaupun ada duga dugaan itu mengganggu tahapan tahapan berikutnya.
Jadi kalaupun misalnya ada dugaan harus diselesaikan cepat.
Gitu loh ya. Yang.
Yang menduga harus menunjukkan apa yang.
Mereka dapat, yang diduga harus membuktikan bahwa kalau tidak benar, tidak benar.
Harus ada posisi yang jelas, harus ada klarifikasi yang jelas dari kedua belah pihak.
Supaya jangan berlarut-larut karena ini akan mengganggu pasti soal apa namanya tahapan berikutnya.
Oke, ketegasan Komisi 2 kita tunggu juga Bang Doli. Nanti kita akan bahas lagi lebih dalam karena kita juga mendapatkan laporan modusnya seperti apa, ancamannya seperti apa. Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masih bersama dengan para narasumber di studio.
Sebelum kita melanjutkan dialog, saya akan memutarkan kesaksian eksklusif yang didapatkan oleh
Indonesia dari salah satu penyelenggara pemilu di daerah, anggota KPUD.
Dia akan membeberkan soal beberapa poin penting, kita dengarkan bersama kesaksian eksklusif yang didapatkan oleh CNN Indonesia berikut ini.
Pertama kali kita rasakan itu adalah begitu setelah penetapan hasil verifikasi faktual pertama sebelum perbaikan.
Itu ada partai yang
Berstatus BMS ya, belum memenuhi syarat, yaitu Partai Gelora.
Setelah kami tetapkan dan partai itu ditetapkan belum memenuhi syarat.
Lalu sekretariat kami dapat perintah dari sekretariat provinsi untuk mengganti berita acara itu.
Dan merubah status belum memenuhi syarat Partai Gelora itu untuk
Itu di awal-awal bulan November kemarin.
Lalu Pak Sekretariat.
Menghubungi kami para pimpinan komisioner.
Dan meminta persetujuan bahwa katanya ini arahan perintah dari KPU RI.
Tapi kami tidak menyetujui karena kita sudah melaksanakan pleno.
Sehingga waktu itu tidak jadi kita MS-kan Partai Gelora yang berstatus belum memenuhi syarat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ketika diverifikasi perbaikan,
Ada beberapa yang belum memenuhi syarat, seperti tadi Gelora dan ada Garuda.
Dan di verifikasi perbaikan itu
Sekitar jam 2 dini hari.
Salah satu komisioner itu ditelepon oleh provinsi agar Partai Garuda di MS-kan dalam verifikasi administrasi.
Sebelum kita lakukan verifikasi faktual.
Akhirnya partai itu di MS-kan.
Lalu beberapa hari kemudian kami
Dipanggil ya ke provinsi.
Dipanggil itu ke ruangan salah satu komisioner.
Lalu kita dilarang membawa handphone.
Handphone diletakkan di luar.
Dan di dalam itu sudah ada KPU provinsi dengan sekretariatnya.
Memerintahkan untuk meng-MS-kan partai-partai politik ini.
Dan bagi yang tidak bersedia,
Dipersilakan untuk keluar.
Ya, untuk mengundurkan diri dari KPU karena ini adalah perintah dari pimpinan.
Itu pimpinannya maksudnya KPU RI.
Sehingga kita
Diperintahkan untuk meng-MS-kan.
Semua waktu itu semua.
Di kabupaten kota ini semua di MS kan walaupun mereka tidak memenuhi syarat.
Tetap mereka harus di.
Lalu yang terakhir waktu kami melakukan Konsolnas di Jakarta,
Itu dihadiri oleh seluruh Indonesia.
Sampai 3 Desember.
Itu salah satu anggota KPU RI menyampaikan.
Bahwa perintah ini harus dilaksanakan.
Tidak boleh di.
Bahwa perintah ini harus dilaksanakan.
Tidak boleh dilanggar, dan bagi yang melanggar nanti.
Akan dimasukkan ke rumah sakit.
Di sambutan resmi, di arahan resmi.
Ketua dan anggota KPU RI bersama Sekjen masing-masing memberikan arahan.
Di hadapan seluruh peserta yang kurang lebih.
6.000 orang.
Salah satu anggota KPU mengatakan.
Ini adalah arahan yang harus dilaksanakan.
Kalau tidak nanti akan dimasukkan ke rumah sakit.
Beliau tidak menyebut arahannya.
Arahan yang beliau sebut itu adalah.
Yang dimaksudkan itu adalah.
Arahan yang sudah disampaikan oleh
KPU provinsi ke kita.
Dan juga beberapa dari kami.
Diundang kemarin itu ke Solo.
Bertemu dengan anggota KPU yang mengatakan.
Akan masuk rumah sakit tadi itu.
Bagi yang tidak mengikuti arahan itu.
Di Solo itu disampaikan lah.
Perintah ya untuk meng-MS-kan.
Ya, beberapa partai.
Antaranya Gelora, Garuda, PKN gitu.
Tapi tidak semua yang mengikuti.
Kebetulan saya tidak mengikuti.
Kebetulan saya tidak mengikuti.
Yang mengikuti adalah divisi yang lain.
Saya dengar serius.
Sejauh yang saya dengar.
Tidak ada yang spesifik menyebut.
Paling mereka menyebut ya.
Kalau pimpinan membuat kebijakan itu.
Pasti sudah ada pertimbangan.
Baru hanya sekitar itu ya.
Yang disampaikan oleh pimpinan lain.
Bahwa ini perintah harus dilaksanakan.
Ancaman.
Yang tadi itu.
Nah, itu yang sampai sekarang.
Saya nggak ngerti nih.
Tapi bahasa yang disampaikan oleh pimpinan kami.
Di provinsi itu bagi yang kita ikut.
Silahkan keluar barisan.
Silahkan keluar gerbong.
Maknanya barangkali disuruh mundur atau.
Bagi yang satu periode.
Dalam Arab bisa.
Bergabung lagi di periode berikutnya.
Mungkin begitu tafsiran saya.
Bhayangkara yang dua itu kan sangat paling banyak. Sementara yang diperintahkan alat sholat tadi.
tidak ada lulus
tidak ada lulus
Kan.
Ya, di tempat saya.
Kalau secara pribadi.
Banyak anggota KPU yang tidak.
Tapi kan secara kolektif.
Akhirnya keputusan itu diambil.
Itu tadi kesaksian eksklusif.
Dari salah satu penyelenggara pemilu.
Di daerah yang merasa.
Terancam ataupun diminta.
Untuk meloloskan partai-partai tertentu.
Oleh atasannya dari KPU Provinsi.
Dan juga KPU RI.
Silahkan Pak Idam, kami berikan.
Waktu Anda untuk memberikan hak jawab.
Atas pernyataan tadi.
Yang pertama saya tidak tahu.
Siapa yang bicara tersebut.
Bisa jadi yang bersangkutan.
Juga bukan bagian dari sekretariat.
Ataupun KPU, saya tidak tahu. Itu satu.
Terus yang kedua.
bagaimana perangkat yang bersangkutan
Tidak mengikuti rakor di Solo.
Dalam konteks saya berbicara.
Itu konteksnya adalah saya menjelaskan.
Rekan-rekan KPU di daerah.
Itu melaksanakan surat edaran.
Karena ada beberapa.
KPU kabupaten kota.
Dalam pelaksanaan verifikasi.
Faktual itu menolak video rekaman.
Video rekaman dari partai politik.
Itu ada yang menolak.
Nanti bisa ditanya kepada Mas Prop.
Saya sampaikan bahwa video rekaman itu.
Ada di dalam surat edaran kami.
Dan saya bicara pada persoalan tegak lurus.
Tegak lurus itu artinya berdisiplin.
Karena ada KPU provinsi.
Yang bicaranya aneh-aneh.
Padahal itu semua sudah kami atur.
Dalam sebuah surat edaran. Itu dan.
Dan saya sampaikan itu bicara tentang disiplin.
Karena siang hari saya mendapatkan informasi.
Seorang anggota KPU provinsi.
Komentar yang aneh-aneh.
Yang menurut saya itu bisa.
Memicu. Sedangkan pemahaman dia terhadap
Surat edaran itu nggak tepat. Itu.
Jadi itu berkenaan dengan.
Pelaksanaan surat edaran.
Dan banyak sekali keluhan-keluhan.
Dalam pelaksanaan verifikasi.
Tahap perbaikan itu kami menerbitkan.
Surat edaran yang awalnya.
Ya, itu berkenaan dengan video call.
Jadi video call itu diperbolehkan?
Faktual itu diperbolehkan.
KPU kabupaten kota untuk melakukan video call.
Dengan anggota parpol itu?
Iya, memang ada aturannya. Nah, kalau sekiranya.
Memang dalam kondisi tertentu.
Video call ini tidak memungkinkan.
Karena jaringan dan lain sebagainya.
Maka partai politik melalui LO nya.
Bisa menyampaikan yang namanya.
Diperbolehkan, tapi ada beberapa rekan-rekan.
Yang belum memahami surat edaran tersebut.
Dan itu saya jelaskan dalam.
Konteks disiplin dan itu pun suasananya.
Dalam kondisi yang choke, dalam kondisi.
Yang santai. Oke, jadi.
Yang pertama, narasumber.
Yang kami dapatkan kesaksiannya.
Itu sudah kami verifikasi melalui beberapa.
Kurasi, jadi kami bisa pastikan.
Ini adalah salah satu dari penyelenggara.
Pemilu di daerah yang identitasnya.
Harus kami tutupi karena itu adalah.
Kode etik jurnalistik itu yang pertama.
Yang kedua, soal ancaman memasukkan ke dalam.
Rumah sakit itu dalam konteks apa Anda mengatakan seperti itu?
Konteksnya itu siapa yang tidak.
Tegak lurus. Maksudnya tidak.
Berdisiplin dalam melaksanakan surat.
Edaran. Itu dan ada.
Surat edarannya. Dan.
Tidak ada konteksnya MS dan TMS itu.
Nggak ada sama sekali. Oke, jadi betul-betul.
Tidak ada perintah dari KPU RI ke KPU provinsi untuk.
MS kan ataupun memenuhi.
Syaratkan partai-partai tertentu ya.
Saya bicara itu tidak ada kaitannya dengan.
MS dan TMS partai. Dan yang
Bersangkutan lupa. Oke.
Tapi kenapa begitu banyak sekali lagi?
Saya ingin tanya, ini bukan media kami.
Saja yang mengangkat, tapi banyak media lain.
Juga mendapatkan kesaksian-kesaksian.
Mendapatkan berita acara yang modelnya ini.
Mirip. Ya saya nggak tahu kalau perkara itu.
Oke. Ya silakan.
Dikonfirmasi kepada yang bersangkutan.
Oke, Pak Hadar, kesaksian tadi.
Apakah sejalan dengan temuan koalisi?
Masyarakat sipil yang membuka.
Posko aduan bahwa memang kenyataannya banyak.
Penyelenggara di daerah yang merasa
Terancam, yang merasa.
Moralnya kemudian terdegradasi.
Karena dipaksa untuk.
Meloloskan partai partai tertentu.
Ya, kalau ini ada kesempatannya.
Besar, banyak sekali yang.
Akan bisa bicara seperti itu. Rekaman seperti itu.
Akan banyak. Tetapi kita maklumi ya.
Mereka ini betul-betul.
Tekanan itu bukan hanya.
Untuk lanjutan posisi mereka.
Terhadap orang sekretariat akan dipindahkan.
Ke tempat-tempat yang di pelosok-pelosok.
Kemudian juga dimasukkan.
Ada di yang menceritakan.
Kan sekarang sudah disediakan fasilitas yang cukup.
Jadi ini iming-iming.
Begini juga keluar. Termasuk juga.
Satu lagi misalnya.
Kehormatan. Dan memang data.
Uang kehormatan itu ada di dalam item.
Perpu draft yang ada kemarin.
Tetapi kemudian itu tidak keluar.
Jadi penyelenggara di daerah itu terbelah.
Sekarang itu. Jadi ada.
Sebagian besar yang karena.
Diyakinkan Anda harus loyal.
Dengan kami. Ini adalah.
Perintah, jadi harus ikut.
Aturan organisasi. Kalau nggak ini.
Bisa buyar kita, kira-kira begitu ya.
Tetapi ada sebagian kecil yang memang.
Kok kita diperintah salah?
Ini tidak sesuai.
Dengan kenyataan kami melihat.
Ini tidak memenuhi syarat.
Kok disuruh dirubah menjadi memenuhi syarat?
Begitu saja gitu. Nah, ini.
Orang yang dikucilkan sekarang.
Jabatannya digeser, komunikasi.
Di antara mereka juga udah nggak lancar.
Merusak menurut saya.
Nah, penyelenggara seperti ini.
Sulit bisa menjalankan pemilu.
Yang kita harapkan tadi, yang berjalan.
Demokratis, sesuai dengan
Aturan itu sulit terjadi.
Nah, jadi sekali lagi.
Ini hanya contoh saja.
Satu yang kebetulan kita.
Temukan atau CNN yang menemukan.
Orang yang berani.
Walaupun harus ditutup ya gitu.
Seperti ini banyak sekali.
Merata gitu. Nah, kira-kira begitu. Jadi.
Besar. Saya berharap sekali.
DPR bisa mengambil perannya.
Dalam hal ini nanti diproses di.
DDKPP juga mengambil perannya.
Kita memikirkan bagaimana pemilu.
Kita bisa terlaksana dengan.
Integritas yang penuh, kualitas.
Yang tinggi, kira-kira begitu.
Pak Hadar, modusnya itu apakah
Sama seperti yang diceritakan oleh narasumber.
Apakah memang ada modus yang berbeda?
Seperti tadi yang dikatakan oleh Pak.
Soal video rekaman itu banyak anggota KPUD.
Yang tidak mau menerima.
Ya, justru itu yang.
Saya tidak tahu kalau yang itu cerita itu.
Oke. Ya, jadi yang jelas itu.
Ceritanya adalah ya.
Pada saat verifikasi.
Verifikasi istilahnya, tapi itu sebenarnya proses verifikasi.
Yang pertama, faktual pertama ya. Begitu.
Sudah selesai dari lapangan mereka.
Masukkan ke sistem, kemudian.
Hasilnya seperti apa, kemudian dibuat berita acara.
Nah, itu udah kelihatan.
Nah, di pusat itu bisa membaca.
Hasilnya dari sistem itu seperti apa.
Nah, setelah itulah.
Keluar perintah untuk.
Diatur saja, kira-kira begitu. Ya.
Tentu kemudian ada reaksi.
Di lapangan. Bagaimana? Sudah.
Tanda tangan mereka, disuruh.
Tanda tangan lagi. Ada yang menolak.
Tidak mau tanda tangan. Kemudian dianggap.
Mereka adalah orang yang membangkang.
Tidak sesuai dengan organisasinya.
Ada beberapa berita acara yang.
Dua versi. Yang satu.
Adalah yang asli hasil rapat pleno.
Yang tidak memenuhi syarat, kemudian ada.
Berita acara baru.
Yang sudah tinggal mereka tanda tangan saja.
Tanda tangan saja dan.
Lampiran yang sudah dirubah datanya dirubah.
Itu memang terjadi ya?
Ditemukan fakta-faktanya di Ada, kami punya.
Berapa daerah itu? Itu.
Udahlah. Kami Banyak sekali.
Ya, Pak, ceritanya banyak.
Yang kami punya tidak banyak.
Datanya ya, tapi ada. Menurut saya.
Tidak perlu banyak-banyak. Ini.
Cukup untuk menunjukkan.
Persoalan ini, pelanggaran serius ini.
Sudah terjadi dugaan ya.
Itu saya lagi mohon maaf, sudah terjadi gitu.
Nah, itu problemnya.
Kenapa tidak yang lain tidak mau kasih?
Karena mereka takut.
Pesan, jangan nama saya jangan ya.
Pak, tolong ya Pak, gitu gitu.
Jangan diberikan kepada siapa-siapa ya.
Gitu. Saya harus melindungi.
Berita acara yang kami dapatkan juga.
Informasinya bahwa yang pertama itu adalah.
Versi asli sudah hasil rapat pleno.
Kemudian ada perintah berita acaranya.
Mereka tinggal tanda tangan saja.
Di atas sana tidak mendengar ya? Ada.
Informasi itu dari bawah ke atas. Proses.
Rekapitulasi itu dilakukan secara terbuka.
Di sana ada banyak narahubung.
Yang hadir. Itu ya saya nggak.
Belum mengerti apa yang dimaksud oleh.
Beliau tadi. Itu.
Belum mengerti bagaimana? Ada berita acara.
Yang hasilnya itu tidak memenuhi syarat.
Verifikasi faktualnya partai A.
Saya tidak sebut, kemudian ada berita acara.
Versi kedua yang di situ.
Para komisioner KPU diminta tanda tangan.
Dengan tulisan verifikasi faktualnya.
Sudah memenuhi syarat. Proses.
Rekapitulasi dilakukan secara terbuka.
Dan dihadiri oleh banyak pihak, dihadiri.
Oleh Bawaslu, dihadiri oleh jurnalis.
Nah, jadi.
Kami menerima berita acara yang sudah.
Selesai. Dan kemarin pada saat.
Rapat rekapitulasi nasional.
Itu berjalan lancar, tidak ada masalah.
Tapi kalau misalnya berjalan lancar.
Pak Idam itu tidak ada informasi informasi.
Ataupun temuan temuan yang ditemukan oleh.
Koalisi masyarakat sipil dan oleh media.
Kalau memang berjalan lancar seperti Anda.
Nanti kami dalami dan tadi.
Berkaitan persoalan intimidasi, mutasi.
Dan sebagainya. Sampai hari ini.
Saya konfirmasi ke pihak sekretariat.
Jenderal. Apakah ada staf
Dan pejabat yang dipindahkan sampai hari ini.
Nggak ada satupun yang dipindahkan.
Nanti bisa dikonfirmasi. Oke.
Kesimpulan hasil verifikasi.
Di mana KPU KPU.
Kota itu menetapkan, itu tidak terbuka.
Yang terakhir inilah baru setelah ada.
Proses perbaikan, kemudian perbaikan.
Itu verifikasi faktual kedua.
Verifikasi faktual terbuka namanya.
Perbaikan namanya verifikasi perbaikan.
Kemudian hasil itulah yang terakhir.
Baru dilakukan pleno dengan terbuka.
Jadi yang sebelumnya tidak terbuka? Tidak.
Bawaslu Bawaslu ini juga.
Tidak punya, kecuali Bawaslu itu.
Betul rajin dia ikutan seperti yang.
Dia rencanakan, dia ikutan ke lapangan.
Mencatat dan sebagainya. Kita juga.
Perlu mempertanyakan Bawaslu kita sebetulnya.